Kamu mau pindah?
Aku butuh pertolonganmu, Putri.
Aku harus pindah rumah.
Karena emak selalu memusuhi Bang Herman.
Sebagai istri kamu harus waspada dan berpikir.
Suamimu itu bukan lelaki yang bertanggung jawab.
Jangan sampai kamu menjadi korban.
Tapi aku sangat mencintainya, Putri.
Dan sekarang Bang Herman sedang melakukan bisnis.
Aku harus menolongnya.
Aku akan memenuhi janjiku untuk menolongmu.
Kamu harus selalu berhati-hati.
Putri Mawar memenuhi janjinya.
Terima kasih, Putri Mawar.
Sebenarnya aku pengen bicara sesuatu sama abang.
kamu mau bicara apa
Apa?
Gimana kalau kita pindah rumah?
Maksud kamu kita ngontrak sendiri?
Iya, biar kita bisa hidup mandiri.
Kamu itu adalah istri yang bisa mengerti keadaan suami, sayang.
Perempuan kampungan itu kayak ngejek gue deh.
Gue akan rebut Bang Herman balik ke gue.
Di dalam ada dua bata.
Gue minta satu ya, biar gampang ngembaliinnya.
Ya udah terserah elu.
Salamah, kenapa sih dari tadi ngelamun aja?
Lu nggak kesambet kan?
Sebenarnya ada apa sama elu, Salamah?
Gua kepikiran si Lastri.
Udah 2 bulan dia nggak pulang-pulang.
Gue kangen juga.
Takut dia ada apa-apa.
Lu yang kagak-kagak aja ya.
Si Lastri itu kan udah punya suami.
Dia udah ada yang bertanggung jawab.
Dia udah senang dengan lelaki pilihannya.
Lu gak usah kepikiran.
Gua tuh tahu siapa si Herman.
Dia tuh tipe laki-laki yang tidak bertanggung jawab.
Lo lebih buruk dari gue.
Lu jatuh ke mulut buaya yang ganas.
Maksud kamu apa sih?
Herman itu laki-laki sampah.
Bang Herman itu suami saya yang sah.
Lo mau-maunya kawin sama Herman.
Dia itu tukang morotin duit perempuan.
Kalau udah bangkrut, dia tinggalin pergi.
Jangan fitnah suami saya kayak gitu.
Gue ini pacaran sama dia 2 tahun.
Sesudah gua miskin, dia pergi begitu saja.
Tapi gue nggak bodoh seperti lo.
Gua nggak mau kawin.
Gue cuma senang-senang aja sama dia.
Ya, aku sama kamu kan memang beda.
Lo nggak tahu kan? Kalau lo tuh cuma diambil aja sama dia.
Udah gitu dia kabur.
Enggak, dia itu enggak kabur kok.
Dia lagi berbisnis.
Makin kelihatan sih gobloknya lo.
Paling dia nginep di rumah ceweknya.
Sepenting juga loh sama laki-laki.
Brengsek gitu. Gue takut ketularan.
Udah deh ya, kalau gitu gue balik aja deh.
Jaga janin lo baik-baik.
Dan jaga diri lu baik-baik. Oke?
Bang, motornya bagus sekali.
Bang, abang kenapa marah?
Aku butuh uang sekarang.
Untuk bayar itu motor.
Aku baru saja beli motor, tapi belum bayar uang mukanya.
Itu pun buat bayar kontrakan rumah.
Ya sudah, ambil. Aku lagi butuh uang.
Aku juga harus pegang uang untuk makan.
Sekarang kamu ambil uang itu.
Jangan sampai kesabaranku habis.
Aku mau terus terang sama abang.
Mau memberikan kabar kebahagiaan.
Dan rencananya uang ini untuk biaya ke puskesmas.
Pokoknya besok kamu harus siapkan sisa kekurangannya.
Jangan sampai orang-orang itu marah sama aku.
Kenapa Bang Herman begitu tega padaku ya Allah?
Padahal aku sedang mengandung anaknya.
Putri Mawar, aku membutuhkan pertolonganmu, Putri.
Hidupku sekarang ini sangat sengsara, Putri.
Aku butuh pertolonganmu, Putri.
Bantu aku, Putri.
Aduh, udah pagi.
Aku belum nyiapin sarapan buat suamiku.
Saya belum siapin sarapan buat abang.
Tadi saya ketiduran, Bang.
Jadi perempuan bisa aja cuma tidur doang.
Nggak tahu apa kalau laki lagi kerja keras.
Mestinya kamu ikut prihatin dong.
Ya udah Bang, kalau gitu biar saya bikinin kopi dulu buat.
Aku itu gak butuh kopi.
Yang aku butuhkan uang buat bayar itu motor.
Kamu tahu nggak? Motor itu harus dibayar sekarang.
orangnya yang dinunggu
Cepat ambil.